Satu unit mobil terseret arus ketika banjir merendam jalan Trans Papua.
Arah Merauke ke Bovendigul.
Awalnya, saudara, mobil-mobil ini berjalan beriringan mencoba menerobos banjir.
Namun di tengah perjalanan, salah satu mobil terseret arus.
Mobil akhirnya berhasil dievakuasi dan tidak menimbulkan korban.
Banjir yang merendam jalan Trans Papua disebabkan luapan Sungai Maro akibat hujan deras.